Agustus identik dengan aneka lomba dan juga pasukan pengibar bendera atau Paskibraka.
Pasukan inilah yang akan memeriahkan upacara bendera di Istana Presiden setiap tanggal 17 Agustus.
Iya, dan sudah ada Fani Imaniar yang sudah bersama dengan Paskibraka di tahun 2000.
Dini hari ini, para anggota calon pasukan pengibar bendera pusaka 2017 atau Paskibraka.
Melakukan perjalanan mereka untuk meninggalkan sementara tempat karantina mereka selama hampir satu bulan ini.
Di Wisma Sugondo Joyo Puspito Cibubur untuk menuju ke Istana Kepresidenan Republik Indonesia.
Melaksanakan gladi bersih pertama mereka di Istana Kepresidenan jelang upacara perayaan kemerdekaan Republik Indonesia.
Kita sapa dulu. Selamat pagi para calon Paskibraka.
2017. Cadar pagi-pagi.
Semangatnya sudah terasa.
Dan rencananya memang untuk menyebut para calon Paskibraka 2017 ini karena mereka baru akan dikukuhkan.
Oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo di Istana Negara pada sore hari ini sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Dan mereka akan resmi dinamakan sebagai Paskibraka 2017 untuk mengibarkan dan juga menurunkan Sang Saka Merah Putih tanggal 17 Agustus mendatang.
Kalau misalnya ingin bertanya para Paskibraka 2017 ini ketika mereka nantinya akan bertemu dengan presiden.
Apa kira-kira yang akan mereka atau sampaikan kepada sang Presiden Republik Indonesia ini?
Kita akan tanya satu-satu kepada mereka.
Kita ke Stefani Salamena dulu dari Maluku Utara.
Fani, kalau mau ketemu sama Jokowi nanti sore nih, kira-kira ada yang mau disampaikan nggak?
Saya cuma ingin menyampaikan, saya ingin adanya pengadaan bus untuk para calon paskibraka yang ada di Kabupaten Halmahera Utara.
Karena di sana kendaraannya masih minim.
Jadi jika para calon paskibraka ingin berlatihan atau pergi ke mana-mana, itu masih susah dan harus menempuh jarak yang sangat jauh.
Dan kemudian saya ingin untuk salam kepada teman-teman, diberikan salam kepada teman-teman yang di kabupaten sama di provinsi.
Aja. Terima kasih Fania. Sekarang kita keliling lagi untuk cari paskibraka lain yang mungkin mempunyai pesan untuk sang presiden.
Kita bersama dengan.
Sekarang kita ke Mia Thalia ya.
Dari Kalimantan Barat.
Mia ada pesen nggak dari tempat tinggal Mia mungkin untuk Pak Presiden?
Saya dapat pesan dari kampung saya, mau masukin listrik ke kampung saya dengan pembangunan jalan.
Itu aja atau ada lagi?
Siap sudah, itu aja.
Terima kasih Mia ya.
Semoga ini pesan dari teman-teman mungkin nanti ada yang tidak tersalurkan di bis hari ini.
Namun kira-kira saat mereka nantinya akan bertemu dengan Presiden Joko
Widodo pada sore hari ini, semua pesan dari para calon Paskibraka 2017 yang nantinya akan dikukuhkan ini.
Sampai ke telinga dan juga nantinya akan dilaksanakan.
Dan semoga semangat dari mereka sampai akhir ini masih akan terus terasa dan sukses melakukan tugas mereka.
Di upacara perayaan kemerdekaan Republik Indonesia ke-72 tanggal 17 Agustus mendatang.